Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Nah ini Anissa, kira-kira olahraga yang paling populer di Indonesia selain bulu tangkis apa?
Betul sekali, kok pinter sih pagi-pagi?
Nah, ini sepak bola menjadi salah satu cabang olahraga yang populer di Indonesia.
Seperti yang tadi Anissa Pagi sudah sebutkan.
Nah, sayangnya imbas dari pandemi kegiatan berlatih sepak bola ini justru menjadi terganggu.
Betul sekali. Nah, Kementerian Pemuda dan Olahraga atau Kemenpora berinisiatif untuk membuat panduan workout at home.
Berupa latihan teknik dasar sepak bola yang mudah diterapkan bagi anak-anak dan juga remaja.
Iqbal mungkin nanti mau coba ya.
Kita lihat bersama.
Masa pandemik belum berakhir.
Tapi kita harus tetap meningkatkan imunitas tubuh kita supaya kita terus sehat dan terhindar dari segala penyakit.
Nah, ikutan yuk.
Wah, workout at home bersama gua, kita latihan teknik dasar sepak bola.
Siapa yang mau jadi atlet?
Untuk terus menyemangati dan mengasah skill para pesepak bola muda, Kemenpora menginisiasi program Workout at Home.
Salah satu bagian dalam program ini adalah panduan teknik bola dasar.
Ada beberapa yang bisa dipelajari seperti juggling atau keahlian mempertahankan bola untuk tetap di atas tanpa menyentuh tanah.
Berupa keahlian dan kelincahan dalam menggiring dan membawa bola.
dan kelincahan dalam menggiring dan membawa bola
Serta ada juga ball mastery atau teknik menguasai bola dengan memaksimalkan kedua kaki.

dan juga keahlian yang bisa dipelajari untuk mengembangkan bola

Tidak hanya Ricky Harun, selebritas Giorgino Abraham dan Lorenzo Abraham juga turut mempraktekkan latihan bola dasar ini.
Jika sebelumnya latihan harus dilakukan secara bersama-sama di lapangan, diharapkan dengan adanya inisiasi program Kemenpora ini,
Latihan dapat dilakukan secara mandiri dengan penerapan latihan yang benar serta sesuai dengan protokol kesehatan.
Saya mengajak kalian untuk workout at home atau latihan olahraga di rumah dengan mendalami teknik-teknik dasar sepak bola yang tepat.
Latihan ini tentu saja juga dapat mengasah kemampuan.
Agar ketika waktunya tiba, kita siap bertanding.
Tentunya latihan ini perlu dilakukan berulang kali agar kemampuan semakin terasa dan penguasaan bola menjadi sempurna.